Kamu gak ada malu-malu.
Barang masih juga belum pergi dari sini. Saya cuma mau bilang kalau Pak Jimmy itu...
Ibu kenapa, Ibu?
Ibu udah tahu di mana Maya tinggal.
Dia tinggal bersama orang yang namanya Pak Jimmy, kan?
Bilang sama ibu.
Kamu sebenarnya udah tahu kan.
Dewi cuma nggak mau ibu jadi kepikiran.
Kalau kamu nggak pengen ibu kepikiran.
Mestinya kamu cepat-cepat bawa Maya pulang sebelum ibu tahu.
Cuma kamu satu-satunya harapan ibu.
Pun caranya, Wi.
Tapi Maya kekeh nggak mau pulang.
Kalau emang Pak Jimmy itu baik sama Maya.
Apa sebaiknya kita biarin aja Maya tinggal di situ?
Pokoknya enggak, Wi.
Ibu nggak mau kalau Maya sampai tinggal sama orang itu.
Walaupun mereka nggak ngapa-ngapain.
Teteh mau ngapain di sini? Teteh mau kasih cincin, tapi sebelum.
Sebelumnya kamu jelasin dulu ya. Kamu
Jimmy. Teh.
Dan Maya juga nggak mau pulang, Teh. Maya mau tinggal sama Pak Jimmy.
Tapi Maya boleh pinjam kan, Teh, cincinnya?
Iya boleh, tapi kamu jelasin dulu. Kamu kenapa tinggal sama Pak Jimmy, Mai?
Teh, Teteh tuh nggak perlu tahu. Itu juga cuma sebentar kok Maya pinjem, ntar juga Maya balikin.
Mai, kamu kok jadi aneh gitu sih? Kamu kenapa sih?
Teh, Maya tuh cuma mau minjem, ntar juga Maya balikin kok. Pelit amat sih.
Berapa sih Teh harganya? Sini Maya bayar.
Oh, Mai, mentang-mentang sekarang kamu punya uang, kamu mau beli cincin ini.
Asal kamu tahu ya, Mai, Teteh rela ngasih cincin ini gratis sama kamu. Asal kamu mau pulang sama Teteh sekarang.
Jadi kamu yang ambil cincin itu?
Kamu nggak tahu ya betapa berharganya cincin itu untuk saya.
Cincin itu saya yang kasih ke anak saya ini waktu dia masih kecil.
Ini bapak kamu, sayang. Dewi pegang ini ya. Kamu pegang ini. Sini, sini, sini.
Kamu pegang cincin ini.
Tapi ini cincin Bapak.
Iya, itu cincin saya. Sini, kembaliin.
Apa? Kamu nggak ada malu-malunya ya ngambil cincin ini?
Kamu bukan gadis baik-baik, gak pantas pakai cincin ini.
Sekarang kamu pergi. Pergi!
Cincin itu berarti Bapak.
Mai, Mai, tinggalin dia. Udah nggak usah peduli.
Pak, tunggu. Bapak.
Jimmy bapakku.
Ternyata Pak Jimmy bapak aku.
Sini, duduk sini, nak.
Ini cincinnya. Kamu pegang enak.
Kalau perempuan brengsek itu berani-berani ganggu kamu lagi, kamu
bapak yang urus
hei siapa ini bapak ada disini
Yang urus.
Eh!
diri saya bisa polis

kamu ingin disini
ada malu malunya ya
Nyuri barang masih juga belum pergi dari sini.
Kalau Pak Jimmy itu.
Pak Jimmy itu.
Pergi kamu, pergi!
Pergi kamu!
Udah, Pak, udah, Teh.
Teteh pergi sana.
Ya pulang aja.
Papa udah. Papa.
Dewi cuma mau bilang.
Kalau Pak Jimmy itu bapaknya Dewi.
Ini Bapak, nak.
Bapak, kata ibu kan Bapak udah meninggal.
jangan jangan jangan
Masih hidup.
Saya.
Dewi pegang ini ya.
Kamu pegang ini.
Sini, sini. Kamu.
Suatu saat nanti.
Pasti akan ketemu lagi.
Setelah aku pikir-pikir, rasanya aku kok tadi terlalu kejam pada Dewi.
Mungkin seharusnya aku nggak perlu sekasar itu.
Tapi semuanya terasa semakin aneh.
Kenapa ada begitu banyak kebetulan soal Dewi?
Dan dia bahkan memegang cincin itu.
Apa jangan-jangan aku salah?
Nama gadis itu Dewi.
Apa jangan-jangan dia itu...
Aku udah menemukan putriku, Dewi.
Kamu ngapain di sini?
Kamu kok hujan-hujanan kayak gini sih?
Kamu kenapa, Wi?
Kamu lagi ada masalah?
Kamu lagi ada masalah sama ibu kamu?
Atau sama Andre?
Kenapa sih, Wi?
Aku nggak apa-apa, Sat.
Kalau kamu nggak apa-apa, nggak mungkin kamu nangis seperti ini.
Ayo dong kamu cerita sama aku.
Ada apa sih?
Aku masih bantu kamu.
Aku nggak apa-apa, Sat.
Tolong tinggalin aku.
Aku nggak mungkin ninggalin kamu dengan kondisi kamu seperti ini.
Kamu kenapa sih?
Kok kamu sekarang berubah sama aku?
Dulu kan kita teman baik, Wi.
Dan kamu kalau ada apa-apa kamu selalu cerita sama aku.
Nggak tertutup kayak gini.
Ayo dong kamu cerita sama aku.
Aku masih batuk.
Ada apa sih?
Bukan aku yang berubah, Sat.
Kamu yang berubah.
Sampai-sampai aku ngerasa kamu seperti orang asing.
Dan aku nggak mungkin ceritain masalah aku sama orang asing.
Kenapa kamu pulang basah-basah begini?
Pasti kamu habis berantem sama Andre kan, Wi?
Ibu bilang kan juga apa?
Kalau kamu sekantor sama Andre, pasti kamu dapat masalah terus.
Pasti kamu nangis terus deh.
Ini nggak ada hubungannya dengan Andre, Bu.
Walaupun ibu nggak sekolah.
Tapi ibu nggak bodoh.
Tadi Dewi ke rumahnya Pak Jimmy.
Dewi mau ketemu sama Maya.
Dan ada Pak Jimmy juga.
Sekarang Dewi mau tanya sama

Betul Pak Jimmy, bapak kandung Dewi.